Gue telepon Al aja kali ya.
Jadi Bu Andin udah pulang ke rumah ya, Pak?
Saya ikut senang, Pak.
Pantesan tadi saya lihat Bapak senang banget ya di ruangan Bapak.
Halo, enggak? Kenapa?
Aduh, semoga Tante Rosa gak ke-trigger nonton ini.
Hari ini gue ketemu sama.
Gue ketemu sama perempuan.
Roy lagi cerita soal pertemuan pertamanya dengan Andin.
Jadi hari ini gue lagi
Bahagia banget, banget, banget, banget, banget.
Karena gue bisa ajak Andin.
Adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Dia putusin gue.
Dan Andin ngeliat gue selingkuh sama perempuan lain.
Gue salah banget.
Andin ngeliat gue sama perempuan lain di hotel.
Karena gue lagi stres juga di rumah.
Gue lagi ada masalah sama temen-temen band gue.
Pokoknya sekarang gue hancur banget.
Padahal kamu kalau di depan mama.
Kamu selalu tersenyum.
Ibu macam apa mama?
Tante bukan ibu yang baik.
Tante gak pernah tahu kalau Roy lagi sedih.
Tante gak pernah.
Dampingin pada saat Roy sedang stres.
Tante salah, Michi.
Tante gak boleh ngomong kayak gitu ya.
Tante gak boleh nyalahin diri tante sendiri.
Tante mending sekarang istirahat aja ya.
Gak usah ditonton lagi di video.
tante mau ke kamar ya tante

Kita ke kamarnya tante. Oke. Ayo, biar Michi bantu.

Pakai cara jatuh lagi.
Nyokapnya Al kan jadi trigger sekarang.
Gue telepon Al aja kali.

Jadi Bu Andin udah pulang ke rumah ya, Pak?
Saya ikut senang, Pak.
Pantesan tadi saya lihat Bapak senang banget ya di ruangan Bapak.
Al, lu bisa nggak buru-buru pulang ke rumah?
Nyokap lu kambuh sekarang.

nyokap lu gak segaja liat terus malah pengen nonton
Sengaja ngeliat terus malah pengen nonton.
Nyokap lo jadi sedih sekarang.
Gak tega gue.
Gue ke sana sekarang ya.
Ren, lebih cepat ya.
Ki.
Itu tadi di depan ada temennya Mbak Michelle.
Lu tau kagak sih tinggi cowok gitu.

Ngerti lah, Mbak. Kan Kiki orang tahu ketemu.

hmm menurut gue sih
hmm menurut gue sih
Pasti juga lebih gantengan.
Jauh.
Banget daripada Mas Dul kuku sayang.
Pasti Mas Dulguku lah yang pemenangnya lah.
Kalau masalah ganteng lah.
Uya.
Daripada gibahin gue.
Mendingan bikin minum untuk Tante Rosa.
jauh lebih baik
Jauh lebih baik.
Ya.
Bukan di sini, di atas orangnya.
bukan disini diatas orangnya
bukan disini diatas orangnya
Untung banget tuh orang ya.
Makan malamnya udah mau siap.
Tadi kan gue bilang.
Bikin minum untuk Tante Rosa.
Tante Rosa kena serangan panik.

Cus, Oma kenapa?
Nanti Rena ketemu omanya nanti dulu ya.
Oma minum obat dulu nih. Lagi diambil.
Bisa lebih cepat?
Ini minumnya buat Ibu Rosa ya, Mas Jerapa.

Jerapah leher yang panjang, ini kakinya yang panjang.
Nama gue Angga, bukan Jerapah.
Pasti ada hubungannya sama almarhum Mas Roy nih.
Tante sedih sekali, Michi.
Bisa membeli ruang.
Untuk Roy bercerita.
Saya.
untuk roy bercerita
Gak akan seperti itu.
Dia gak akan menyakiti.
Perempuan yang sebenarnya dia cinta.
Tante gak boleh.
Nyalahin diri tante sendiri.
Tante harus bisa.
Berdamai dengan masa lalu.
Memutar waktu.

Saya akan jagain Roy.
Tante akan kasih perhatian lebih buat Roy.
Tante.
Diminum dulu, Tante.
Biar lebih tenang ya.
Minum pelan-pelan.
Ini salah mama Al.
Mama gak kasih perhatian lebih ke Roy.
Mama terlalu sibuk.
Jadi Roy lampiaskan.
Gak usah mikirin yang sudah berlalu.
Udah lewat.
Udah lewat semuanya.
Mama harus tenang sekarang.
Supaya Roy juga tenang di sana.
Ya. Ya.
Mama.
Gak ada yang salah di sini.
Gak ada yang salah.
Sampai jumpa lagi.
mama udah lewat semuanya
mama udah lewat semuanya
mama udah lewat semuanya